Komite Stabilitas Sistem Keuangan menyatakan kondisi keuangan dalam negeri pada triwulan pertama 2023 terus membaik.
Meski mendapat tantangan dari pasar keuangan global.
Sistem keuangan nasional tetap terjaga di tengah membaiknya indikator perekonomian nasional.
Yang akan meliput hasil konferensi Natal. Ketua Komite Stabilitas Sistem Keuangan atau KSSK sekaligus Menteri Keuangan Sri Mulyani menilai,
Stabilitas sistem keuangan nasional pada triwulan pertama 2023 terus terjaga di tengah tantangan keuangan global.
Ekspor yang tumbuh tinggi, konsumsi swasta dan pemerintah yang meningkat, serta pertumbuhan investasi.
Stabilitas sistem keuangan atau SSK untuk periode triwulan.

stabilitas sistem keuangan atau ssk terus terjaga di tengah tantangan keuangan global
Perkembangan positif ini ditopang oleh koordinasi kebijakan yang ditempuh.
Serta optimisme terhadap pemulihan ekonomi Indonesia yang masih kuat.
Dengan membaiknya berbagai indikator perekonomian dan sistem keuangan domestik kita.
KSSK memproyeksikan pertumbuhan ekonomi Indonesia hingga akhir 2020.
Mendekati batas atas rentang 4,5 hingga 5,3%.
Dengan tekanan inflasi yang terus menurun.
Pada April 2023, inflasi indeks harga konsumen berada pada angka 4,33%.
Atau turun dibanding Desember tahun sebelumnya 5,51%.
Nilai tukar rupiah mengalami penguatan dari awal tahun hingga 28 April 2023 6,12%.
Sehingga mendukung stabilitas sistem perekonomian nasional.
Untuk menjaga stabilitas rupiah, khususnya dari kenaikan suku bunga.
Fed Fund Rate dan juga ketidakpastian pasar keuangan global.
Bank Indonesia terus memperkuat kebijakan stabilisasi nilai tukar rupiah.
Melalui tetap berada di pasar untuk memastikan bekerjanya mekanisme pasar.
Dan juga nilai tukar rupiah tetap stabil.
Dan juga melalui juga perluasan penerapan pengelolaan devisa hasil ekspor.
Melalui implementasi term deposit falas devisa hasil ekspor sesuai dengan mekanisme pasar.
Dan juga terus menambah kecukupan cadangan devisa.
Selain itu, KSSK mencatat pertumbuhan sektor jasa keuangan tetap terjaga.
Pertumbuhan kredit tercatat 9,93% pada Maret 2020.
Dan dana pihak ketiga tumbuh 7%. Agung Happy, Maranatha, Jakarta.